Biasanya dia belum bisa tidur kalau belum minum susu.
Buka pintu, Laura. Ini Daddy.
Kamu punya kunci serep kan?
Mami bilang juga apa?
Laura itu tidur, ya kan?
Udah, minum susunya besok pagi aja.
Kesian, jangan diganggu.
Lagi bobok dia.
Kamu bilang tidur.
Kelewatan ini anak.
Kita semua dibohongi sama dia.
Ya, tapi perginya ke mana, Dad?
Ketemu lagi sama kita.
Nggak mempan.
Gak mempan.
gak mempan gak mempan
Udah ditutup.
Nggak mempan, nggak mempan.
Lu teriak aja.
Sampai suara lu habis.
Lu bawa lu bawa.
Dia nggak di sini, Pak.
Dia pasti di sini.
Dia kabur dari rumah.
Dan kamu yang sembunyiin dia.
Dia nggak di sini, Pak.
Eh, kamu jangan bohongin saya ya.
Saya laporin kamu ke polisi.
Pak, demi Allah, Pak.
Laura nggak di sini, ya kan?
Tapi bener, Pak.
Kak Laura nggak di sini.
Eh, kalian berdua.
Geledah rumah ini, sana.
Kalau sampai kamu ketahuan bohong sama saya,
Kamu akan saya seret ke penjara.
Lepasin lu tahu? Hah? Biar aku penjara.
Aduh, ini anak makan apa sih?
Aduh. Ini bukan bola, Pan. Bukan kandang. Aduh. Muka gua bukan.
Tolong, kalian mau ngapain sih? Kenapa aku diginiin?
Udah, Bang, ikat aja.
Baru rasa lo.
Akhirnya lu diam juga lu burung gaok.
Jadi saatnya kita minta tebusan sama babanya.
Laura udah ketemu?
Laura nggak ada di tempat Rangga.
Di mana dia?
Tit tit tut tut tat tut tit tut tat.
Bisa bicara dengan Bapak.
Saya penculik anak Bapak Ronald.
Sama-sama kaleng rombeng.
Jangkrik.
Jantung lu sih dari plastik.
Mam. Laura diculik.
Dengerin Pak ya, saya udah nyulik anak Bapak.
Siapin duit 1 miliar kalau anak Bapak mau selamat, ya.
Berapa berapa berapa?
1 miliar kita bisa tebusan.
Hilang-hilang. Baru rasa lo, baru rasa ya.
Kasian juga dia nangis, Bang.
Ntar dia gegaokan.
Jantung gue bisa berabe tau nggak?
Jangan kegangguan ya.
Kalau teriak lo.
Tapi bener lu jangan berisik lu ya.
Sampai baba lu ngasih duit tebusan.
Emang Daddy mau ngasih 1 miliar?
Masa sih anak kesayangannya kagak ditebus?
Kalian nggak tahu apa?
Daddy itu pelit.
Daddy udah gak sayang lagi sama aku.
Kecuali kalau kalian punya taktik.
Tik tak tik.
Taktiknya apaan?
Taktiknya apa?
Yang penting fungsinya. Sama.